Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini terpilih sebagai Presiden United City and Local Government Asia Pacific.
Tugas Risma adalah menjalankan program-program kerja yang berkonsentrasi pada hubungan antar kota di lebih dari 50 negara.
Pemilihan Presiden UCLG Aspek digelar pada Jumat siang.
Tri Rismaharini menjadi calon tunggal dan langsung dinobatkan pada sore harinya.
Kinerja Risma sebagai wali kota Surabaya dan namanya yang telah dikenal di mancanegara menjadi alasan Risma menjadi calon tunggal.
Risma mengatakan jabatan tersebut tidak akan mengganggu kinerjanya sebagai wali kota Surabaya.
Keberhasilannya bahkan dapat menjadi modal untuk menjalankan program-program di UCLG ASPAC yang banyak berkonsentrasi pada isu perubahan iklim.
Pengentasan kemiskinan, isu anak, dan isu perempuan.
Risma akan menjabat sebagai Presiden UCLG ASPAC selama 2 tahun ke depan.
Ya karena ya memang amannya di situ mereka percaya, aku juga nggak kampanye.
Aku juga nggak minta mereka menyetujui dari beberapa, aku juga nggak tahu proses ini, jadi apa ya sudah, apa namanya, saya juga ingin membantu mereka lah.